Anies Baswedan menjabarkan seperti apa PSBB transisi yang diterapkan di Jakarta mulai 5 Juni 2020.
Meski pemakaian masker, penyediaan tempat cuci tangan dan juga disinfektan masih terus diwajibkan.
Sejumlah sektor mengalami pelonggaran.
Jumat ini kegiatan rumah ibadah mulai boleh beroperasi.
Kegiatan keagamaan yang ditekankan adalah bersifat rutin.
Lalu tempat usaha, tempat kerja, serta perkantoran mulai 8 Juni sudah dibuka.
Masih di tanggal 8 Juni, kegiatan perindustrian, pergudangan, retail pertokoan yang berdiri sendiri.
Bisa beroperasi dengan kapasitas.
Begitu juga untuk rumah makan yang stand alone.
Dan memperhatikan physical distancing.
Untuk kegiatan sosial budaya, baik yang outdoor termasuk museum dan galeri,
Juga dibuka tanggal 8 Juni.
Sementara untuk pusat belanja atau pasar non-pangan,
Bisa beroperasi tanggal 15 Juni.
Dengan tetap memperhatikan protokol kesehatan.
Sedangkan untuk taman rekreasi indoor dan outdoor,
Bisa dibuka pada tanggal 20 atau 21 Juni.
Namun balita, ibu hamil, dan lansia dilarang masuk.
Penggunaan masker di luar ruangan tetap menjadi kewajiban.
Dan pelanggarnya akan dikenakan sanksi Rp250.000.
Fase pertama ini akan terus dievaluasi hingga akhir Juni 2020.
Dan di masa ini pelanggaran terhadap aturan PSBB lain.
Seperti berkendaraan umum dan juga lalu lintas.
Akan tetap dikenakan sanksi.
Ruli Kurniawan, Andi Kurniawan, Jakarta.